Pertamina meminta pemerintah berhati-hati dalam menurunkan harga bahan bakar minyak jenis premium dan solar pada April mendatang.
Jika terlalu rendah akan ada resiko kenaikan harga pada bulan Juli.
Pada bulan Juli akan ada libur sekolah dan Hari Raya Idul Fitri.
Kenaikan harga BBM pada saat itu hanya akan menambah beban masyarakat dan menambah inflasi.
Saat ini harga minyak dunia berada di kisaran 40 dolar Amerika per barrel dan ada potensi penguatan pada beberapa bulan ke depan.
Pertamina mengusulkan penurunan harga premium dan solar antara 200 hingga 400 rupiah per liter.
Poinnya pasti di saat April sampai Juni itu kan kita akan ada profit lumayan lah.
Jadi ketika nanti terjadi Juli Agustus naik, kita jamin.
Nggak usah naik, kan itu untuk nutup.
Jadi masyarakat ketika Lebaran, puasa, liburan sekolah.
Jangan ditambahin beban lagi.